Sedangkan kue yang lain-lain itu kurang lebih 500 mika.
Atau sumber daya air pada umumnya di Kota Bogor.
Berbeda dengan musim-musim sebelumnya, di musim depan IBL akan menerapkan pertandingan dengan format home and away.
Gimana banyaknya, gimana mempengaruhi binatang-binatang yang ada di laut.
Namun ada kendala pada generasi kedua, yaitu sistem perekatan.
Jadi akhirnya yang kelihatan cuma beberapa orang.
Lebih banyak dari sponsor sih sebetulnya.
Kemudian kami cek juga ID-nya apakah ini dibuat oleh Gesit.
Produksi 1,3 juta ton per tahun.
Berbeda dari ayam panggang pada umumnya. Perbedaan lainnya, ayam panggang tidak melalui tahapan.
Hal ini bertujuan untuk meningkatkan daya
Asap keluar dari tumpukan batu.
Jadi saat ini memang banyak yang melihat dengan adanya tanda tangan pelaku, tanda tangan masyarakat.
Bagaimana tanggapan dari kubu Anda?
Pihak kampus siap membantu dalam proses pemasaran dan pengenalan.
Terbuka apabila nanti ada pemeriksaan terkait dengan.
Namun kini, beragam aplikasi olahraga yang tersedia di Android dan iOS bisa membantu kita untuk berolahraga secara gratis dan praktis.
Gue banyak ngeliat kan. Dan banyak juga ikut merasakan sendiri gue ngelatihan gitu kan di luar.
Untuk mengucapkan selamat tinggal kepada ibunya.
Terkait bentroknya jadwal Piala Dunia dengan konser Coldplay yang tiketnya sudah habis terjual sejak Mei lalu.
Untuk membuat lawar ini dibutuhkan kelapa hijau muda.
Dia juga per tahunan gitu. Hmm.
Di berbagai jenis transportasi publik itu harus muncul dorongan dari sisi permintaan.
Pemikiran saya, bahan renungan saya.
Gue sering ngomong juga ya Chen ya, di episode-episode kita ya.
Tetapi kan yang harus dibiayai sangat banyak sehingga biasanya kita memberikannya dalam bentuk seed money ya untuk kegiatan-kegiatan yang sifatnya apa namanya kan prioritas utama.
Mereka kesulitan keluar kampung untuk membeli bahan makanan.
Profesor Kusnandi, terima kasih sudah berbincang dengan kami malam ini.
Dan itu sarana yang paling gampang untuk menemukan ideologi partai, terus juga visi misi dari partai itu sama calon-calonnya.
Ya, terdengar Pak. Bisa saya ulangi Pak pertanyaannya atau Bapak sudah mendengar?
Jadi kita akan menjawab research question yang disebut sangat klasik sebagai why question.
Akhirnya dia latihan cuma 6 bulan apa segala.
Jadi kita akhirnya tertarik dengan dia karena
Cuma kalau Tarakanita kan yang Jakarta.
Dibandingkan dengan politisi Partai Buruh.
Di atas 5%. Kalaupun terjadi.
Mengapa ibu-ibu dan juga Mbak Gracia?
Ya, tentu di Shanghai penduduk 24 juta.
We're not counted as a worker.
Tetapi setelah dijemur kering, tepung akan berubah warna menjadi putih.
Edi memodifikasi sepedanya dengan bantuan seorang teman sehingga terdapat kargo disertai rak portable yang bisa memuat hampir 100 buku di bagian depan sepeda.
Kalau di laut itu kan beda ya, bukan dunia kita gitu.
Semester 2 kan udah di rumah, udah daring.
Nah, kemungkinan besar di bulan Desember.
Rumah kan kadang ada yang kabelnya kurang pas dan sebagainya. Itu ketika itu cukup yang mati.
Baik, baik. Kita lihat apakah memang mundurnya Mahfud MD ini bisa memicu
Michele mengajak saya ke gudang anggur tradisional miliknya.
Yang hanya menggunakan akhirnya media sosial sebagai tempat atau wadah bercerita.
Tidak jelas apakah tulisan yang tertera pada tiang penyangga utama itu.
Kalau saya nanti jadi keasinan atau terlalu manis.
Polri memeriksa 25 personelnya yang terdiri dari 3 perwira tinggi bintang 1.
Padahal Imaroh tinggal di salah satu sentra batik Yogyakarta.
Tapi kalau produknya misalnya kayak deepfake seperti.
Ya. Nah, ada distress. Mungkin Pikir untuk bunuh diri kadang-kadang. Iya.
Pengecekan rampung, kita lanjut ke pencucian.
Pemain yang paling susah dijaga siapa?
Baik, baik. Terima kasih banyak atas waktunya telah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Dikeringin dan masuk ke part yang paling saya.
Namun, penelitian ini menyebut juga CNN Indonesia mendapatkan tingkat kepercayaan tertinggi sebesar 69.
Itu sebenarnya bisa menjadi catatan penting bagi perbankan.
Yang mungkin di awal-awal orang akan melihat film dengan latar belakang budaya yang kuat dan bahasa daerah.
Baik dari sisi SDM maupun infrastruktur.
Eceng gondok tergolong mudah ditemukan.
Dan juga sektor swasta yang lain agar bisa merancang aktivitasnya pada tahun 2024 ke depan.
Pak Jarno, dari kasus COVID-19 yang terjadi ada 19 pemain dari 5 klub yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Nah, sekarang giliran saya untuk berbicara.
Atau misalnya mengalami stres.
Indonesia jadi negara pertama di ASEAN ya yang punya kereta cepat, itu suatu kebanggaan ya.
Sedangkan pemberian obat seperti melalui infus, oral maupun suntik bergantung dari tingkat.
berawal dari bisa jadi korban terapi itu kita juga memiliki kebijakan untuk memperjahatkan orang yang berada di bunga
Untuk menghentikan rencana undang-undang itu.
Kepala Resor Suaka Marga Satwa Cikepuh Cibanteng, Iwan Setiawan.
Yang terutama 5 tahun terakhir yang kita rasakan.
Jadi ini bisa membantu itu, plus juga bikin baksonya lebih kenyal.
Peningkatan kasus bisa terjadi selama kemudian kita bisa tangani kasus kematian.
Dalam isu ketahanan air tersebut?
Nah, makanya ini adalah tugas pemerintah sebenarnya untuk bisa menjaga stabilitas dari harga komoditas gitu.
Kita memohon kepada Allah supaya bala-bala yang ada.
Dua-duanya menggunakan topping daging dan telur.
Culture budaya yang ambisius ini sebenarnya berdampak apa sih pada masalah sosial di sana?
Tapi karantinanya sama pacar.
Karena dagingnya juga empuk, gurih.
Telah menginfeksi 180 ribu ekor sapi.
Ini sebelum masuk ke perjalanan karir lu nih.
Dengan asumsi nggak boleh kalah dari siapa pun.
Yang awalnya mungkin ini hijau ketika musim penghujan, kemudian ketika musim kemarau memang rumput-rumput ini jadi kering semua.
Maka kami tangani dengan program ini.
Terus katanya anak-anak, bosen Pak, bosen Pak.
Sebenarnya yang peminatnya banyak juga sih.
Dan lebih environmentally friendly dari bahan bakar alternatif yang lain.
Lalu Bank BRI target kami di 5.000.
Sejak itu, bersama pelatih asal Australia Dimity Lee Duke,
Kalau ada paman kita, ada saudara kita, ada orang-orang yang terdekat kita
Tentu saja akan berimbas.
Jadi kalau misalkan akademiknya rendah banget, biasanya sekolahnya nggak mau gitu loh biasanya.
Tapi kalau melihat real count-nya sendiri dari KPU kan cukup lama ya.
Salah satunya dengan menyediakan jasa antarjemput cucian.
Jadi hal-hal yang berbau katakanlah mungkin berhala.
Sana ya Teh ya? Yuk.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
Sekarang memang lagi musim ngember, lagi nggak ada pasang gitu.
Sekarang menjadi kuliner adalah tak lepas dari perkembangan Jakarta setelah tahun 98.
Jadi keunggulan wayang orang Ngesti Pandowo dibandingkan dengan wayang orang lain.
Having a funeral. Everyone were there, and I'm just watching on the video call, and till the last moment when he was.
Terlihat dia berdisiplin dari sejak segmen 1 sebagai orang yang merepresentasikan narasi perubahan.
Tipe idaman gue yang kalem-kalem, kalem-kalem gitu. Kayak yang sekarang nih kayaknya nih.
Siapa yang mengalami ini? Sepertinya ini juga dialami sejumlah orang yang tidak cermat melakukan budgeting atau perhitungan pengeluaran.
Saya ingin tanya, berarti dari awal memang Pak Prabowo tuh pengennya Mas Gibran ya jadi cawapres?
Bapak di Surabaya sekarang berarti tadi ngapain ngelatih anak anak kecil gitu gitu atau gimana?
Kemudian dari pihak eksternal juga.
Kalau kita lihat komponennya, hasil penelusuran juga dari teman-teman pelaku usaha.
Yang konon di era modern ini tidak hanya mengobati sekadar patah tulang ataupun juga penyakit saraf saja, namun sejumlah penyakit lainnya.
Kedua pasutri ini akhirnya bisa terselamatkan.
Dan juga Direktur Eksekutif Indo Strategik Ahmad Khairul Umam.
Termasuk di antaranya ada kerbau belang yang harganya mencapai 300 juta rupiah.
Terlebih lagi, di Baduy Dalam, warga tidak boleh keluar dari kawasan mereka.
Demikian juga untuk pelaksanaan rekonstruksi ini.
Walaupun terlambat ya kita harus apresiasi itu.
Gitu loh, nggak ada sedikit pun kata-kata yang kemudian.
Tingkat pusat, pemerintah provinsi.
Apakah itu ada negosiasi, ada konsultasi yang kemudian melibatkan pihak-pihak terkait?
Setiap perayaan tak bisa lepas dari makanan.
Target-target utama yang.
Saya tidak pernah mengusulkan 3 periode.
yang merupakan pembangunan seksi 1.
Di pasal ini mengatur larangan membuat data pribadi palsu.
Ada paralon, di sana pipa ya.
Atau yang ringan gurih tapi bikin nagih?
Sudah menguning lain apanya daunnya sekarang.
Jadi misalnya nih, lu bagus di game ini, terus di latihan lu nggak perform, ya next game ya lu nggak main gitu, nggak tau nggak, ngerti nggak?
Bahwa saat ini menunjukkan bahwa di awal tahun
Art Jakarta Gardens 2022 digelar selama 8 hari.
Mereka akan sangat bergantung kepada volatilitas harga.
Seperti apa ini Anda melihat mengenai serapan tenaga kerja terkait dengan proyek strategis ini sendiri, Mas?
That we have of sharing this continent with the oldest.
Penolakan ini diajukan kepada Bupati Lebak.
Ya, menggadaikan atau menjual aset untuk memperoleh uang tunai secara cepat menjadi jalan pintas yang dilakukan banyak orang.
About Aboriginal people in very sort of simplistic.
Faktor terbesar yang menyebabkan lonjakan harga listrik baru-baru ini masih belum diatasi.
Mengalami kenaikan. Kayak bulan.
Dan peneliti keamanan kesehatan global yang juga guru tamu di beberapa universitas.
Selama ini pemasaran dilakukan secara online melalui media sosial.
Udah nggak boleh lagi beratin orang tua.
Jadi cuma cuma main event-event di Surabaya doang.
Kan sesuatu hal yang.
Oke, kita akan lihat yang lainnya.
Lalu bagaimana dengan langkah dari pemerintah Semarang sendiri untuk mengatasi hal ini?
Jadi memang kembali lagi ya.
Jadi sebenarnya BI bisa mempertahankan suku bunga kita sampai akhir tahun.
FEB iya sastra karena orang Bali ya gitu aja sih.
Karena taman bacaan yang dikelola oleh masyarakat ini.
Para finalis Abang None Jakarta mengatakan.
Moyang suku Toraja masih menganut agama Aluk Todolo. Saya pun mengunjungi salah
Kadang-kadang kita tidak memikirkan apakah itu ada kemasannya.
Karena Feng Shui-nya bahwa aulanya itu semakin ke depan akan semakin besar.
Akan terjadi keputusan di bulan Agustus.
Dan saya akan mengajak Anda langsung untuk melihat proses pencarian.
Nah, ini didasari oleh asumsi dari masing-masing calon ya.
Mamba kan, dia kan Mamba mentality tuh. Mario kan.
Dan akhirnya usaha kami saat itu adalah
Jadi jangan khawatir kepada masyarakat.
Sehingga terciptalah menu inovasi kuasong ini di Indonesia.
Ketika saya mendengar di Malang ini ada sentra keramik.
Dan saat saya ke
Gue cuman pengen belajar, main basket.
Ada juga alat pengaman berupa alarm dan immobilizer.
Sehingga pada akhirnya apa? Ketika Bank Indonesia
Jadi gue emang benar-benar main buat kampus.
Untuk meminimalisir rasa sakit, artinya ini bukan kanker ya. Jadi
Jadi harus ada ini. Fungsinya ini sudah dimodifikasi.
Apakah kita harus khawatir dengan ancaman siber yang mungkin informasinya hanya didapat dari itu tadi?

Namanya, kemudian bertemu dengan teman temannya, bertemu dengan orang yang di luar.
Dahulu tempat ini merupakan habitat burung murai.
Yang kedua yang nggak kalah penting adalah.
Selama ini Letkol Heri Oktavian menetap di Surabaya bersama istri dan anaknya.
Dan harganya pun dijual mulai dari Rp30.000 sampai Rp150 ribuan rupiah saja.
Sri Mulyani menyatakan bahwa sesuai dengan Undang-Undang IKN,
Ah yaudah deh kalau nggak kepilih ya, pasti nggak kepilih nih, pasti nggak kepilih gitu. Udah down duluan gitu loh.
Kejelasan suara gue nih.
Seperti misalnya autobiografi ada Mbak Yulia ya, atau kita kenal dengan nama Ebe gitu.
Apalagi bank itu rata-rata sideways.
Ada lebih dari 16,6 juta keluarga Indonesia tidak punya jamban layak.
Masih mendengarkan Abbas Talk season ketiga.
Apa lu SD udah tinggi posisinya waktu itu?
Dan khususnya pada masyarakatnya tentu saja Insight akan membahasnya bersama saya, Desi.
H-1 sebelum pertandingan kita lakukan PCR kemudian ada yang positif.
Dengan 7 raihan, 7 nominasi.
Tetapi beberapa data tadi ada masih sangat volatile.
ini yang sudah menjadi pakem yang.
Dan kebetulan yang paling dekat.
Atau 33,61%.
Pasti akan berpengaruh terhadap 20% lebih ekspor kita ke negeri tirai bambu.
Mereka young guns ini potensinya sih oke banget ya.
Agar penyalahgunaan senjata tidak terulang kembali.
Nah, karena itu mereka juga harus mendapat semacam literasi gitu loh.
Seen that only 13.1% of our new medical graduates are choosing general practice as a career.
Perbaikan pertumbuhan ekonomi kita gitu kan.
Tapi tahukah Anda, di balik segala kemudahan ini,
Termasuk teman baru sama ilmu-ilmu yang jarang banget ada di kampus atau enggak.
Jenderal terbaik di TNI ya.
Soalnya kan lu koko lu 50 besar gagal waktu itu kan.
Bang Andi, sudah ditegaskan ya oleh Bang Habibur Rahman sebagai wakil ketua dari TKN.
Tapi kalau diperintah oleh Pak Prabowo kan beliau ketua umum.
Upah minimum itu harus plek sama dengan inflasi.
Kemudian yang dibutuhkan apa ketika dia perlu.
Memiliki dampak baik sosial.
Pendataan dan menentukan topik pembicaraan.
Semoga bangunan tua yang menyimpan sejarah panjang perjalanan Kota Medan ini bisa dilestarikan dan menjadi daya tarik pariwisata.
Dan kalau misalnya kita lihat diperkirakan ini akan menguat sekitar 25 basis point.
Akhirnya masuk ke Citra Satria Pelita juga kan, direkrut karena ya yang penting jalan waktu itu manajemennya.
Sekarang pun begitu kan. Sama-sama. Anak-anak muda itu.
Basket ya kamu mau main berapa lama sih?
Sudah mulai hijau kembali setelah kemarin pada saat pengumuman lockdown merah semuanya.
Banyak banget ya kendaraan, apalagi sepeda motor nih.
Ke depan, BPOM akan segera menerbitkan izin penggunaan terhadap sejumlah vaksin lain.
Kedua organisasi itu berpendapat.
Dengan membayar Rp500.000 per fotografer per pertandingan.
Nah, ada beberapa hal yang harus diperhatikan ketika Anda ingin mengisi daya di sini.
Ini memang sudah sesuai prosedur untuk kapal selam.
On baby drop, man. Ever since baby, you know, ain't nobody drop shit. Let's go. Oke, selamat pagi, selamat siang, selamat sore, dan selamat malam teman-teman Abbas Talk di mana pun kalian berada.
Kalau ada yang nggak sesuai, sakit atau mati, pasti langsung dibuang karena tidak layak konsumsi tuh.
Kenaikan harga beras nanti di masyarakat, Pak?
Sejumlah rencana juga telah disiapkan oleh pengurus besar Persatuan Olahraga Nasional Sepatu Roda Seluruh Indonesia atau Perserosi.
Nah, aku di situ nggak belajar, nggak ada guru.
Jangan menunggu sampai dengan batas waktu itu berakhir.
Oh, infrastruktur dibangun, tapi kenapa produktivitas dari lahan untuk tanaman pangan misalnya itu tidak meningkat?
hal ini terjadi karena beberapa orang yang berpengalaman di dalam perjalanan ke tempat yang tidak terlalu baik
Dan orang-orang biasanya kalau melihat kamu kayak begini, apa reaksinya?
Juga menjadi motivasi tambahan bagi Bulan.
hingga nanti bagaimana kita menunggu realisasi realisasi dari janji janji politik gitu
Jadi kita menggunakan bahan semen ekspos di sini.
Belum tentu buat beli kue-kuenya kan.
Dan itu dicontohkan oleh orang Anzac.
Itu pada tanggal 14 Februari atau sepekan ke depan begitu ya.
Tetapi berupa sambal kelapa.
Dan aku kan emang dari kecil juga udah biasa di sini. Lebih itu sih, Kak.
Meski puncak arus mudik diprediksi dimulai hari ini, namun peningkatan jumlah penumpang sudah terlihat sejak tanggal 23 April.
Feromonnya berbeda, bau tubuhnya berbeda, dia menganggap itu adalah lawan.
Karena kan apa ya, saya terus terang saya juga buat kalau ke Pelita Jaya.
Kita itu ada pembelajaran hukum di dalamnya.
Serta hindari konsumsi tinggi lemak, pedas, dan kafein.
Kalau jualnya 25 sampai 20 antara 25 per kilonya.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
Kalau kita live lagi apa, datengin orang dong.
Bawaan penumpang perjalanan dari luar negeri sejak 10 Maret lalu.
Ini adalah salah satu daerah di Jakarta yang rasa-rasanya nggak akan pernah sepi sebenarnya kalau di hari-hari biasa.
Terus pulangnya itu pokoknya jam 4 sore gue harus ada di Pasar Festival Kuningan buat latihan lagi.
Jadi kita selama PSBB, kalau misalnya PSBB lagi lebih ketat, kita off latihan di PPOP, tapi ada latihan di luar, cari lapangan gitu.
Jadi mencari makanannya biasa di luar.
Dirinya dan tim ahli telah mengadakan sesi pelatihan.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
Para penggemar olahraga yang mulai tertarik berlatih triathlon pun semakin hari semakin bertambah.
Setelah pindah ke rumah, justru membuat ramennya semakin dikenal.
Apakah oknum yang melakukan ini udah
Tapi kalau soal bisnis bisnis gitu, lu sempet kepikirannya karena ngelihat inspirasi dari siapa? Maksudnya kepikiran dari business woman gitu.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
Yang kemudian menentukan pertarungan kekuatan di Pilpres 2024 mendatang.
Sangat tertarik untuk mengunjungi di sini karena juga bangunannya tuh bagus gitu, nuansanya nuansa zaman dulu, rumah-rumah zaman Belanda, terus juga menunya sangat variatif.
Karena Uni Soviet kita tahu sendiri kan.
Aturan baru tersebut diteken Menteri Dalam Negeri Tito Karnavian pada akhir pekan lalu.
Nah, dari kalau kita lihat APBD di Samarinda cukup besar.
Nah, ini kalau kita bicara memang salah satu yang menarik terkait dengan undang-undang ini.
Bukan berarti itu kita menggunakan atau kita memiliki.
Ya dulu kalau masalah kerja ini saya sih nggak ekspektasi yang gimana-gimana ya.
Kreativitasan mahasiswa dalam memberikan input ataupun prompt. Mahasiswa dan
Muhaimin Iskandar dengan Gibran. Hal ini diungkapkan Cak Imin menanggapi pertanyaan Gibran tentang
Kemudian kalau daging nanti ikan ada 25 kg maksimal.
Katakanlah catatan baik ya dalam konteks menjaga demokrasi, menjaga pemilu agar menghasilkan tadi.
Dan pemerintah ini sudah sangat bagus sekali, tadi Bu Sri Mulyani juga sudah bilang untuk mewaspadai hal ini, karena kalau kita lihat di India pun sudah menjadi concern dari pemerintah sana gitu.
Jadi dia itu akan menimbulkan antibodi yang lebih.
Akibatnya, aturan kerap dilanggar.
Perihal penangkapan itu sebelumnya dibenarkan oleh Kapolda Papua, Irjen Mathius D. Fakhiri.
Kemudian Hamas menyetujui hal tersebut, tapi Israel tetap melakukan agresinya.
Itu adalah salah satu cara untuk
Lu kan di Red Bull kan udah masuk OPH juga sebenarnya gitu.
Kalau ingin tahu lebih banyak tentang sang tokoh,
Jadi waktu punya istri kedua nggak tahu.
Animals and loads of fish, and these starfish are very, very good at stripping away all of that coral very, very quickly, which then stops it from being able to grow back in time. Namun kini ada hal baru yang diketahui tentang binatang laut mahkota duri itu.
Nah, untuk itu mungkin satu persatu.
Iya. Berarti kalau lu ada tawaran di Amerika, lu rela ya ninggalin mama lu ya?